Sementara menjelang datangnya bulan suci Ramadan,
Kepolisian Jawa Timur gencar melakukan razia kendaraan bermotor.
Di Surabaya dan Blitar, polisi menyuruh pengendara motor yang memasang knalpot brong.
Mendengarkan sendiri suara bising knalpot dari motornya sendiri.
Seperti inilah hukuman yang diberikan Polsek Bubutan kepada ABG yang terkena razia.
Karena memakai knalpot brong di motornya.
Dua ABG warga Surabaya ini harus mendengarkan suara bising knalpot brong motor miliknya.
Tidak hanya disuruh mendengarkan suara yang sangat berisik ini.
Dua ABG ini juga harus memasang onderdil motor aslinya jika ingin membawa pulang motornya.
Dua hukuman ini diberikan agar para ABG yang menggunakan knalpot brong jera dan tidak mengulangi perbuatannya.
Dalam razia ini polisi berhasil mengamankan 18 unit motor berkenalpot brong.
Polisi akan terus melakukan razia demi suasana kondusif jelang bulan Ramadan.
Makanya kita tindak tegas sesuai dengan pelanggarannya dia. Kita jadi.
Kita berikan sanksi maksimal sehingga ada merasa rasa jera.
Kalau nggak begitu takutnya terulang, terulang, terulang.
Dan kita juga siap selalu di lokasi, bahkan lokasi ini sering pindah-pindah.
Di wilayah Bubutan ini kalau nggak Demak, Rupa, kemudian Rajawali. Tiga.
Hal serupa juga terjadi di Blitar.
Seorang pengendara motor yang memasang knalpot brong harus dihukum dengan mendengarkan suara knalpot kendaraannya sendiri.
Yang dinyalakan oleh petugas kepolisian Resor Kota Blitar.
Pengendara ini dihukum setelah terjaring operasi Patuh Semeru yang melibatkan puluhan polisi dan dibantu anggota TNI dan Dishub Kota Blitar.
Knalpot brong miliknya dinilai mengganggu kenyamanan pengendara lain dan melanggar spesifikasi teknis sepeda motor.
Kurang lebih sampai dengan hari ini, penindakan hasil kita adalah 250 pelanggaran.
Rata-rata bentuk pelanggaran adalah mereka yang tidak memakai helm.
Kemudian tidak memiliki SIM, kemudian tidak dapat menunjukkan STNK.
Dalam razia ini terjaring 250 pelanggar dengan mayoritas pelanggaran berupa tidak bisa menunjukkan SIM atau STNK serta tidak menggunakan helm pengaman.
Tim Liputan, Jawa Timur.